Gak tahu sih, kalau bedain aku paling baca aja.
Setahu saya yang ada 4 sebetulnya.
Ada timun biasa, ada timun Jepang, ada timun sukini, ada lagi kerai.
Ada tiga jenis timun yang sering digunakan.
Walau sekilas mirip, namun masing-masing memiliki ciri tersendiri.
Ada yang tahu ketiga jenis timun ini?
Ini timun lokal yang biasa kita gunakan, warnanya pun lebih terang.
Nah, kalau ini timun Jepang kyuri dan ini timun Italia zucchini.
Mungkin hampir sama, yang perbedaannya adalah timun Jepang Kyuri lebih panjang.
Sedangkan timun Italia, zucchini lebih pendek dan di ujungnya bentuknya seperti ini.
Ada bentuk seperti bintang.
Bentuknya berbeda, cara pengolahannya pun berbeda-beda.
Bagaimana menunya? Berikut liputannya.
Tidak hanya dari luar, setelah dipotong timun ini juga memiliki perbedaan.
Timun lokal cenderung lebih berair, banyak butiran bijinya.
Biasanya digunakan untuk gado-gado, ketoprak, dan juga acar.
Sedangkan curry lebih sedikit air dan bijinya, sehingga sering dibuat garnish.
Biasanya curry digunakan untuk makanan Jepang seperti sushi dan salad.
Sedangkan zucchini harus melalui pengolahan, masak, biar dia bisa kita makan.
Biar ada rasa.
Kalau zukini ya kita pilih yang besar dan masih kulitnya masih kencang.
Kalau sudah dia apa istilahnya layu, nggak usah dibeli lagi.
Timun memang biasanya tidak dijadikan sebagai makanan utama.
Untuk timun lokal bisa juga dijadikan minuman.
Ketiga timun ini memiliki rasa yang berbeda-beda.
Kalau timun lokal rasanya itu renyah, berair, dan juga tawar.
Curry hampir sama, cuman bedanya dia lebih padat dan tidak terlalu berair.
Nah, kalau zucchini dia jauh lebih berbeda lagi.
Rasanya itu teksturnya dia lebih padat.
Sama seperti terong, rasa aslinya itu manis dan pahit, tapi tergantung pada bumbu olahannya.
Saya suka yang ini.
Ahli gizi Rita Ramayulis mengatakan.
Timun termasuk golongan sayuran tipe A yang zero kalori.
Semua jenis timun itu.
Memiliki kandungan vitamin C, mineral, zat antioksidan yaitu lutein.
Nah, tapi kalau kita lihat perbedaan tiga-tiganya nih.
Yang paling tinggi kandungan mineralnya pada zucchini.
Jadi memang dia lebih, kalau kita pakai misalnya untuk terapi kita guna menurunkan tekanan darah.
Mungkin pilihan zucchini lebih baik.
Tapi bukan berarti timun lokal dan timun Jepang tidak baik.
Kalau kita konsumsi dalam jumlah yang lebih tinggi.
Dia juga akan berperan untuk membantu menstabilkan tekanan darah kita.
Banyak manfaat yang bisa didapat dari timun.
Getah timun juga tidak berbahaya untuk rahim.
Sehingga jika ada pernyataan mengkonsumsi timun dapat menimbulkan kista,
Itu adalah mitos.
Sandra Insanasari, Himawan Amri, Jakarta.